Yang nanti akan sama-sama kita hitung.
Dengan
Bukan berarti tanpa hambatan.
Kita menghadapi berbagai dinamika.
Yang sedang berlangsung saat ini.
Menjadi ujian bagi kita semua.
Saksikan program-program Kompas TV.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.